Di kota Venesia yang indah.
Hiduplah seorang pedagang kaya bernama Antonio.
Bassanio, sudah begitu lama.
Bagaimana persiapan pernikahannya?
Shylock, tuan, aku akan membayar utangnya besok, aku janji.
Kesepakatan adalah kesepakatan dan janji adalah janji.
Kau berjanji untuk membayarnya hari ini dan jika kau tidak membayar.
Kau memberikan janji untuk memberikanku tokomu.
Kau tidak membayar uang, jadi tokomu milikku.
Pinjamanku hanya 50 dukat.
Tokoku jauh lebih mahal dari itu.
Kau harus memikirkan itu sebelum menjanjikan tokomu kepadaku.
Pergilah dari sini.
Ini, 50 dukat yang Mersanio pinjam darimu.
Tidak, mengapa aku harus mengambil uangmu?
Mersanio seharusnya membayar hari ini.
Dan hari ini belum berakhir, Shylock.
Masih ada satu jam sebelum matahari terbenam.
Jadi inilah uangnya.
Tokonya atau aku akan mengadukanmu ke pengadilan.
Antonio. Antonio, terima kasih banyak.
Aku pasti akan membayarmu besok, aku janji.
Antonio, kau hebat sekali.
Shylock jahat itu pasti membencimu.
Katakan padaku.
Bagaimana persiapan pernikahanmu?
Semua berjalan baik baik saja, terima kasih.
Apa ada masalah, Bassanio?
Tidak, semuanya baik-baik saja.
Kau dan aku adalah teman, katakan, ada masalah apa?
Aku mengharapkan sejumlah uang minggu ini.
Tapi setidaknya tidak akan datang untuk 5 bulan ke depan.
Dan aku sudah melakukan pembelian yang harus aku bayar.
3.000 dukat.
Itu adalah uang yang banyak.
Aku tahu, aku telah membeli cincin untuk Portia.
Dan kami ingin mengadakan pesta untuk 500 orang miskin.
Dan menawarkan mereka hadiah untuk pernikahan kami.
Tapi sekarang aku tidak tahu harus berbuat apa.
Aku akan dengan senang hati meminjamkan uangku padamu.
Tapi bahkan aku tidak memiliki 3.000 dukat saat ini.
Tapi kapalku akan kembali dalam 3 bulan.
Dan aku akan memiliki ribuan dukat saat itu.
Saat itu sudah terlambat. Pernikahannya minggu depan.
Aku mungkin punya ide. Ikutlah bersamaku.
Seandainya dia tidak ikut campur.
Aku akan mendapatkan toko senilai 500 dukat untuk 50 dukat.
Selalu mencampuri urusanku.
Kau akan membayar, Antonio, suatu hari.
Kau akan membayarnya.
Aku tidak akan membiarkanmu meminjam uang dari Shylock.
Kau tahu betapa curangnya dia.
Ini hanya masalah 3 bulan, Bassanio.
Setelah semua kapalku kembali.
Aku akan dapat membayar 3.000 dukat dengan mudah.
Antonio.
Aku perlu uang.
Kau yang pergi menyumbangkan uang untuk menghancurkan bisnisku.
Kau butuh uang?
Kau tidak adil, Shylock.
Dan kau tahu itu.
Aku butuh 3.000 dukat.
3.000 dukat?
Ini adalah kesempatanku untuk menghancurkan Antonio.
Dan membalasnya karena dia menghina dan merusak rencanaku.
Baik, aku akan memberimu uang tanpa bunga.
Tapi jika kau tidak dapat membayar seluruh jumlah dalam waktu 3 bulan.
Apa yang menjadi milikmu akan menjadi milikku.
Ini benar-benar curang, Shylock.
Kapalku akan kembali dalam 3 bulan.
Mereka sudah mulai dari Afrika.
Tidak perlu khawatir.
Kau butuh uang sekarang, teman.
Dia tahu Shylock tidak bisa dipercaya.
Shylock memberinya 3.000 dukat.
Dan Bassanio sekarang bisa melanjutkan rencananya untuk pernikahannya.
Bassanio akan menikah dengan gadis cantik.
Bijak dan cerdas yang bernama Portia.
Dia memberi Portia cincin indah yang diinginkannya.
Dan bersama Portia dan Bassanio berbagi kekayaan mereka dengan orang miskin.
Mereka mengadakan pesta dan memberi hadiah amal untuk orang miskin tersebut.
Terima kasih banyak, Antonio.
Semua ini tidak akan mungkin terjadi tanpamu.
Bagaimana bisa aku membantu dalam perayaan pernikahan yang begitu mulia?
Antonia mempertaruhkan semua yang dimilikinya dengan Shylock yang jahat itu hanya untuk memberi kita 3.000 dukat untuk pernikahan.
Dan kau membiarkannya melakukannya itu, Bassanio.
Kalian berdua, begitu kapalku kembali dari laut, aku akan punya banyak uang.
Bulan demi bulan berlalu, Bassanio dan Portia sangat bahagia bersama.
Dan Antonio sudah seperti keluarga bagi mereka.
Segera, tiba saatnya bagi Antonio untuk mengembalikan uang kepada Shylock.
Tuan, ada pesan dari pengadilan untukmu.
Ya, Shylock telah memintaku untuk datang ke pengadilan besok, di mana aku akan diadili karena tidak mengembalikan uangnya.
Apakah sudah waktunya?
Aku yakin kita memiliki setidaknya 10 hari lagi sebelum tanggal pengembalian uang.
Maafkan aku, tapi bisakah aku mengatakan sesuatu?
Tentu, Ribus. Apa itu?
Tuan, Shylock diketahui mengubah tanggal dalam kontraknya.
Dia mungkin telah mengubah tanggal dari 18 menjadi 8.
Tunggu, kalian tidak bisa menangkapnya seperti itu.
Dia harus datang ke pengadilan besok dan saya.
Thunder ingin dia ditangkap agar dia tidak melarikan diri.
Ada badai besar di tengah laut.
Iya, kapal-kapal, tapi Shylock tidak akan menunggunya.
Dan dengan pesan ini.
Tidak, aku tidak akan membiarkan Antonio membahayakan dirinya.
Pergi padanya, Bassanio.
Dan jangan katakan padanya tentang badai.
Sudah saatnya Shylock untuk diberi pelajaran.
Aku akan datang ke pengadilan sendiri sebagai pengacara Antonio.
Sudah, kau pergi saja ke temanmu.
Dan jangan katakan padanya apa pun.
Jangan khawatir, aku tidak akan membiarkan hal buruk terjadi padanya.
Aku percaya kau.
Hari berikutnya, Antonio dibawa ke pengadilan di hadapan hakim.
Tuan, tuan, apa yang kita punya di sini?
Biarkan prosesnya dimulai.
Ya, kasusnya cukup sederhana, Yang Mulia.
Antonio berhutang padaku 3.000 dukat.
Pada saat aku meminjamkan uang padanya.
Dia berjanji padaku bahwa jika dia tidak mengembalikan uangnya hari ini.
Semua yang menjadi miliknya akan menjadi milikku.
Dia curang pada tanggal kontraknya, Yang Mulia.
Tenang, Tuan Thunder, tolong tunjukkan kontraknya padaku.
Ini yang mulia.
Tapi yang pasti, Tuan Thunder.
Properti Tuan Antonio bernilai lebih dari 3.000 dukat.
Mengapa tidak kau ambil saja yang mencakup jumlah tersebut?
Maaf, Yang Mulia.
Antonio sendiri telah menandatangani kontrak.
Kesepakatan adalah kesepakatan.
Janji adalah janji.
Tuan Antonio, bagaimana kau bisa menandatangani kesepakatan yang tidak masuk akal?
Tuan Tanner, pertimbangkan kembali. Ini tidak manusiawi.
Dan aku minta Antonio menghormati kontrak yang ditandatangani secara resmi.
Dan menghormati kata-katanya.
Tuan Shylock Thunders benar, Yang Mulia.
Tuan Antonio harus menghormati kontrak yang dia tanda tangani sendiri.
Tuan Thunder, sesuai kontrak.
Jika Tuan Antonio tidak membayar jumlah yang diperlukan hari ini.
Semua yang menjadi miliknya akan menjadi milikmu.
Dan kau tidak ingin mempertimbangkannya kembali?
Tidak sama sekali.
Kesepakatan adalah kesepakatan.
Janji adalah janji.
Yang mulia, dengan begitu.
Semua kerugian yang dialami Tuan Antonio di laut.
Akan menjadi milik Tuan Thunder dan akan ditanggung olehnya.
Kerugian di laut?
Ini baru tiba tadi malam.
Ada badai yang sangat besar terjadi di pantai Laut Mediterania.
Dari tempat kapal.
jika kapal kapal itu tidak berjaya
kegiatan mereka akan tiba
kalau mereka berjaya
Menanggung kerugian yang mungkin jumlahnya bisa sampai 20.000 dukat.
Tentu saja tidak.
Ketika kau mengatakan.
Kan kau akan memiliki semua yang menjadi milik Tuan Antonio.
Itu artinya bukan hanya keuntungan dari Tuan Antonio.
Tetapi juga kerugian yang dialami oleh Tuan Antonio.
Ini curang, Yang Mulia.
Kesepakatan adalah kesepakatan.
Janji adalah janji.
Pengacara itu benar, kau harus menanggung semua kerugian Tuan Antonio.
Aku memaafkannya dengan 3.000 dukat itu. Aku tidak ingin uangku kembali atau kontraknya.
Cukup, Tuan Thunders. Perilakumu membuktikan bahwa kau tidak sengaja menuruti kontrak yang kau tahu itu tidak adil.
Ini memberi tanda tanya serius pada kejujuran dan integritas kau.
Oleh karena itu, pengadilan ini melarang kau untuk melakukan kontrak lebih lanjut sampai semua transaksi kau diselidiki secara menyeluruh.
Bawa dia pergi, petugas.
Semua kapalku hilang di laut.
Ada badai di laut.
Pulang saja bersamaku, Antonio. Kau perlu istirahat.
Antonio sangat sedih mendengar kapal kapalnya hilang di laut.
Bassanio mengajaknya pulang.
Aku telah kehilangan semua kapalku.
Iya, aku takut.
Kenapa kau tertawa?
Beri aku waktu sebentar, Antonio.
Bassanio, siapa pengacara yang datang ke pengadilan untuk membelaku?
Kau ingin bertemu dengannya? Inilah dia.
Portia, itu adalah kau?
Ya, dan maaf tentang kehilanganmu itu.
Apa yang salah dengan kalian berdua? Kenapa kalian tertawa? Aku kehilangan semua kapalku.
Tidak, kau tidak kehilangan apa pun, Antonio.
Badai dahsyat menyapu pantai Laut Mediterania pada pukul 15.
Ini hanya setengah dari pesannya, setengah yang lainnya ada di sini.
Tapi jangan khawatir.
Tuan Antonio.
Kami keluar dari daerah itu jam 10, jauh sebelum badai tiba.
Semua kapal dan barangmu aman.
Kapalmu akan tiba di Venesia pada tanggal 20 bulan ini.
Kami hanya memperlihatkan setengah pesannya kepada Shylock.
Hakim juga ingin memberi pelajaran kepada Shylock.
Jadi dia tidak mengatakan apa-apa ketika aku menunjukkan kepada Shylock hanya satu pesan saja.
Shylock tidak akan pernah lagi mengatakan.
Kesepakatan itu kesepakatan.
Janji adalah janji.
Portia, temanku Bassanio adalah pria yang beruntung yang telah menikahi wanita yang bijak, cerdas, berani sepertimu.